sampai jumpa di video selanjutnya
Punya kepentingan banyak dengan keluarga saya.
Emosian banget ya sama Nino ya.
Orang Pak Bos sama Andin kagak ada di rumah, maksa pengen masuk.
Nggak pakai permisi lagi.
Waduh, ini mah bisa bahaya kalau sampai amprogan sama Pak Bos.
Eh, kita dituduh setongkol.
Itu Im yang kerja sama.
Ikan tongkol, ikan gurame, ikan bandeng, kayak apa segala macam.
Udah ya, main loncat-loncatannya ya.
aduh mama takut nanti kena mama loh mama lagi hamil ini
Mama lagi hamil ini.
Seru nginep di sini, tapi udah jangan main loncat-loncatan kayak gini. Aduh, Mas. Aduh.
Ayo. Udah ya. Pah, Mah, kita main ngumpet-ngumpetan.
Udah nanti jatuh loh.
Udah sini sini.
Lompat ke papa sini.
Tunggu dulu dihitung.
Udah berat loh.
Kamu tuh.
Kebahagiaan kalian adalah prioritas saya.
Tidak boleh ada satupun yang mengganggu.
Dan tidak akan ada yang bisa memisahkan kita.
Oh mas, sekalian.
Nanti malam saya pesan table di pool ya.
Baik, Pak, kami siapkan nanti.
Sementara ini kalau ada kurang apa.
Kalau begitu saya permisi ya, Pak, Bu. Ya.
Mau? Ojlok nggak?
Cemilannya dimakan dong.
Kok kita makan beginian sih?
Ini kan udah sore.
Berenangnya besok aja ya.
Ini makan cemilan dulu.
Ini udah disiapin. Makan cemilan aja dulu ya.
Besok baru berenang.
Udah sore, sebentar lagi gelap.
Jangan bete gitu dong.
Kan di kamar kan kita bisa.
Dari tadi udah nonton TV.
Ya udah kita main yang lain di sini.
Ya udahlah, Mas.
Dia tuh emang dari tadi tuh kan bilangnya mau berenang.
Yaudah gini aja deh.
Nih, berenangnya besok.
Cuman sore ini kita jalan-jalan di bawah.
Kita cek kolam renangnya sekalian.
Dari besok tinggal langsung nyebur.
yaudah ganti baju dulu
Masuk mau jalan-jalan pakai baju sekolah.
Nanti ketemu Miss Serena suruh belajar lagi.
Ganti baju dulu ya.
Kamu ganti baju aja dulu, Mas.
aku mau buka ini dulu

Aku benar-benar penasaran.
Aku langsung temuin Al aja.
Nanya dia di mana sekarang.
Akhirnya Anda angkat.
Kita ketemu di mana?
Biar kita bisa bicara baik-baik.
Mau bicara apa?
Baik, baik kok, baik.
Udah dulu ya.
Gimana mau bicara baik baik?
Ini jelas-jelas dia menghindar.
Benar Aldebaran. Ada apa sih, Mas?
Tanya masalah Rena aja.
Dia tahu karena Rena hilang.
Atau memang dia udah tahu karena Rena udah kembali?
Om Baik tanyain aku ya?
Katanya mau jalan-jalan.
Ini sekarang siap-siap.
Ganti baju dulu ya.
Yuk. Yuk. Bisa ganti baju sendiri kan?
Tapi tadi Mas Nino bicara dengan suara agak meninggi.
Ada apa sih?
Apa ada yang disembunyiin lagi dari aku?
Sini ya. Main tuh sama mama. Jangan nyebur ya. Ya.
Ini kolam yang pendek, itu kolam yang dalam tuh. Aku mau main air kodok.
Ya udah, hati-hati tapi ya.
Tau-tau udah di sini aja.
Hari ini kerjaan saya agak padat banget.
Dan kebetulan tadi saya habis meeting di dekat sini.
Makanya sekalian aja jemput kamu.
Kamu udah mau pulang kan?
Untung aja aku belum pulang.
Kamu udah lihat grup?
Udah, tapi baru sekilas ya.
Aku belum lihat detailnya juga.
Gimana kalau sekarang kamu ikut ke apartemen saya?
Buat ketemu mama.
Kasian juga mama kamu kan jadi sibuk sendiri.
Dan kita juga kan sama-sama sibuk.
Makasih, Mas.
Kok ngeliatin aku sama Rena gitu banget?
Ya kan? Eh, Papa chat.
tapi harus kita hidup baru aja ya

papa jatuh cinta kalau ada kita
papa terposona sama kecantikan kita
Itu tuh kesayangannya papa.
Ayo makan yuk.
Memang kamu harus butuh makan.
Balon biru udah lapar tuh.
Emang papa tahu balon biru itu lapar?
Kakak, Dedek lapar, mau makan.
Tuh, denger gak?
Aku cantik nggak? Iya.
Dia sampai kapan pun ya.
Mau sampai kamu tua juga kamu cantik.
Sampai aku tua, keriput, ubanan, udah membekuk. Iya.
Kalau mama udah keriput.
Udah segede apa ya?
Sampai papa udah gak bisa gendong Rena lagi.
Soalnya Rena udah punya suami.
Udah punya anak juga.
Jadi Nino datang sampai semarah itu.
Minta bukain gerbang sama Uya sama Boim.
Untungnya sama mereka kagak dibukain.
Sampai teriak-teriak katanya.
Saya sebenarnya sih rada penasaran.
Emang kenapa sih kok Pak Nino bisa sampai seemosi gitu, Bu?
Saya bingung dah, Bu.
Ya kalau ya ini saya cuma penasaran aja sih, Bu.
Kalau Ibu keberatan ngasih tau sih nggak apa-apa.
Enggak sih, saya bukannya keberatan ngasih tau kamu.
Ya, itulah Mir, saya kan sudah jelaskan ke kamu.
Kalau Nino tuh marah karena ya Rena hilang.
Ya kan tapi Rena udah ketemu, Bu.
Udah baik baik aja sama kita, ya kan, Bu?
Iya, makanya saya juga heran kenapa dia sampai semarah itu.
Katanya Nino tuh marah karena merasa tidak dilibatkan.
Karena tidak ada yang laporan ke dia.
Terus ya gitu deh.
Dia sekarang mau menuntut hak asuhnya Reina.
Hah? Hak asuhnya Rena?
Wah, kagak bisa tuh, Bu.
Ih, hadapin saya dulu, Bu.
Saya kan udah jagain gemoy dari dalam perut, Bu.
Ya apa ya, aduh saya juga bingung gitu.
Dia sampai reaksinya sebegitunya.
Ya, saya cuma berharap semoga masalah ini bisa diselesaikan secara baik baik.
Kepala dingin, secara kekeluargaan.
Kan sebenarnya bisa dibicarakan baik baik gitu loh.
Iya bener Bu Bos.
Pokoknya saya akan tetap ingat pesan Bu Bos tadi.
Untuk jagain Rena.
Rena nggak boleh ke mana-mana.
Harus tetap di sini.
Emang dia gak kasihan apa ya?
Kasian Andin, kasian Rena gitu.
Ih, Pak Nino bener-bener dah. Ih.
Saya kaget kamu cerita dia sampai semarah itu.
Kamu sudah sayang sama Rena, sayang sama Andin, dan selalu membela keluarga.
Sama-sama, Bu Bos. Kan Bu Bos pernah bilang sama saya itu udah jadi bagian keluarga ini.
Terus gimana? Itu kamu cerita menarik tuh teman-teman preman kamu ya.
Saya jadi dulu tuh emang nongkrongnya di sono, Bu, di pasar biasa.
Namanya juga ya gitu.
Tapi untungnya kan ketemu keluarga ibu, jadi saya punya pegangan, saya bisa kirim ke emak saya.
Gitu. Juga kamu ya, perempuan tapi ditakutin sama preman-preman.
Harus itu, Bu.
Enak, Mas, malah kok aku ngerasa ini kok nggak hambar ya?
Cobain sekali lagi. Coba.
Nih kamu cobain deh. Apa kayak lidah aku yang bermasalah kali ya?
coba cobain sekali lagi bener gak itu hambar
Nih, biasanya aku selalu bilang hambar kan?
Ini aku gak hambar, coba kamu cobain.
Sini. Cobain sekali lagi.
Sabar apa enggak?
Itu emang saya sengaja.
Karena malam ini malam yang spesial buat kamu.
Jadi kamu boleh makan makanan normal.
Ya kan saya lihat beberapa hari ini kan kamu senang.
Tensi kamu juga udah normal.
Gak kepikiran apa pun.
Makanya khusus hari ini boleh lah.
Enak, Pa. Habisin dong kalau enak.
Kalau kurang nambah ya.
Kamu udah ajak aku.
Untuk staycation di sini.
Makasih karena udah sayang sama aku, sama Rena.
Sama anak kamu juga.
Saya yang terima kasih.
Karena adanya kalian berdua, Rena sama Mama.
Hidup papa jadi lebih.
aku juga bisa
Berwarna, lebih bermakna.
Makasih ya sudah menjadi orang tua yang baik untuk aku.
Kali papa suapin.
biasanya disuapin sama mama
bapak kan ya
Belum habis, saya mau habisin makanan dulu.
Mau ngabisin makanan.
Eh, makanan itu kalau udah disediakan harus cepat dihabiskan.
Ayo, kenapa sih kamu malu?
Sini sini sini.
Udah, udah, udah.
Papa berdiri.
Bangun berdiri.
Boleh minum dulu?
Sayang duduk dulu ya.
Mau ikut dansa juga sini.
Mudah-mudahan sehat juga.
aku bahagia mas
boleh mengisi hati kamu
Aduh, udah semua.

Sini Mbak Kat, silakan duduk.
Bahan yang tadi Mama beli ini.
Warna yang soft ya?
Kalau buat pernikahan itu yo.
Jangan yang soft.
Ya nggak kelihatan dong nantinya.
Ini bagus tuh.
Tapi warnanya ngejreng banget.
Ini bukan norak namanya.
Ini bukan norak, ini tuh glamor, mewah gitu, Ren.
Percaya aja sama mama.
Pokoknya ini bagus banget.
Tapi tadi kan sebenarnya aku sama Mas Randy belum bales tuh tante di grup.
Sayang, Tante, udah dibeli.
Ya tadi tante itu ngasih jawaban kalian.
Di chat gak dibales.
Ditelepon gak jawab.
Ya udah, akhirnya tante ambil keputusan sendiri aja.
Percaya deh sama tante.
Warnanya aja keren gini.
Aku boleh pulang nggak?
Aku capek banget.
Kat, kamu kan belum makan.
Makan di sini dulu ya.
Makan di rumah aja deh, Mas.
Tante, aku pamit dulu ya, Tante.
Jadi berapa ya seragam?
Itu kan harus banyak, harus berapa.
Jadi ini gimana? Udah oke kan bahannya?
Ke tukang jahit.
Ya kan, Ren?
Oh, kok nggak dijawab sih?
Gimana sih? Aduh.
Jadi nggak jelas gini.
Kamu tuh harus tenang dalam menyikapi suatu masalah.
Kamu pasti mau bicara sama Andin kan?
Soal Reina. Ya kan?
Karena buat aku.
Ini nggak bisa dibiarin, Pak.
Tapi kamu tuh tahan emosi kamu.
Kamu harus menahan emosi kamu.
Jangan hari ini, kamu tunda besok.
Besok aja kamu ketemu.
Papa harus tahu.
Aku gak akan emosi, Pak.
Tapi aku akan melakukannya sesuai jalur hukum.
Buat aku, keselamatan Rena di atas segalanya.
Dan apa pun usahanya, Pak.
Aku akan lakuin.
Iya, tapi besok aja, jangan sekarang, no.
Papa cuma gak mau kamu gegabah yang nantinya akan membuat kamu semakin sulit untuk bertemu dan bersama Rena.
Aku masuk dulu ya, Mas.
Saya tahu, Kat.
Kamu pasti kecewa ya sama mama.
Saya juga bingung, Kat.
Kita sama-sama sibuk.
Dan kita udah coba untuk nyerahin semuanya ke mama.
Ya, tapi kan kita berdua belum bilang iya atau enggak, Mas.
Iya, cuman kan mama juga sempat nanya.
Tapi kamunya malah diam.
Mau jahitin baju cuman.
Ya kamu tetap diem juga.
Bapak juga dulu.
Papa yang ngajarin berenang.
Makan nggak bisa berenang.
Apa sebaiknya aku angkat aja?
Kemarin kan Mas Nino juga.
Mau membicarakan soal Rena kan?
Akhirnya telepon saya diangkat.
Saya cuma mau bilang aja.
Atas apa yang terjadi dengan Rena.
Saya akan mendaftarkan ke pengadilan soal hak asuh Rena.
Hati-hati, sayang. Kenapa, Ma?
Berarti yang angkat tadi Andin.
Paling tidak yang aku bicarakan langsung ke Andin.
Bukan lewat Al.
Karena selama ini.
Al selalu mencoba untuk menghindari.
Tapi pembicaraan kita belum selesai.
Kalau memang Andin yang mengangkat telepon tadi.
Paling tidak Andin sudah tahu.
Bahwa niat aku untuk mengambil hak asuh Rena.
Aku harus segera menghubungi Pak Andika.
Karena aku harus siap-siap menghadapi Andin.
Untuk merebut hak asuh.